Ya, lalu pertanyaannya adalah sebenarnya bagaimana detail kereta Skytrain ini?
Secanggih apakah kereta ini?
Ya, selanjutnya Daniar Ahri memiliki informasinya untuk Anda.
Kereta tanpa awak atau Skytrain baru saja diuji coba untuk mengangkut penumpang di Bandara Soekarno-Hatta.
Nah, sekarang kami akan perlihatkan untuk Anda seperti apa bentuk kereta bandara yang digunakan.
Kami akan hadirkan Skytrain yang akan mengangkut penumpang antar terminal
Anda boleh coba loh ini, karena satu trainset ini terdiri dari dua gerbong kereta.
Satu kali jalan, kereta ini bisa mengangkut hingga 176 orang.
Lebih banyak dibandingkan dengan shuttle bus yang memang saat ini berada di Soekarno-Hatta.
Nah, Skytrain ini menggunakan teknologi canggih namanya Automated Guided Transit atau AGT.
Jadi tanpa pengemudi. Dan setiap Skytrain ditargetkan akan berhenti maksimal 5 menit di setiap terminal.
Dari satu terminal ke terminal yang lainnya itu sekitar 7 menit.
Jadi pastikan Anda memang ada dalam setiap jadwal jika ingin berpindah ke Terminal 1 ke terminal yang lainnya.
Dan ini memang kalau kita bandingkan dengan Skytrain yang ada di Changi,
Sama-sama canggih, bedanya tidak menggunakan rel melainkan menggunakan roda.
Untuk Anda yang ingin tahu jalur mana saja sih yang dilalui oleh Skytrain, kami hadirkannya untuk Anda.
Karena jalur ini akan menghubungkan semua terminal di bandara.
Kita coba lihat bersama bagaimana petanya.
Ini adalah peta gambaran Bandara Soekarno-Hatta.
Nantinya kereta ini akan melaju dari Terminal 1 ke Terminal 2, lalu ke Terminal 3.
Kalau Anda ingin kembali lagi ke terminal awal, tenang karena kereta ini akan berjalan kembali dari Terminal 3 hingga ke Terminal 1.
Yang Anda harus pastikan adalah tetap antri ya untuk menantikan kehadiran dari Skytrain ini.
Dan sejauh ini akan ada
Skytrain yang beroperasi untuk mengangkut penumpang.
Jadi mudah-mudahan saja proyek yang cukup besar yang digadang-gadang ini merupakan skytrain pertama di Indonesia.
Benar-benar bisa meningkatkan efektivitas perpindahan penumpang di Bandara Soekarno-Hatta.